Tim Perintis Presisi Samapta Polda Sulsel membekuk 5 orang pria yang melakukan penyerangan dengan busur panah dan pisau di Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Kamis dini hari.
Para tersangka pelaku mengaku melakukan penyerangan lantaran ingin balas dendam.
Usai kakak salah satu tersangka pelaku dianiaya orang tidak dikenal di lokasi.
Kelima penyerang yang rata-rata masih remaja ditangkap petugas Polda Sulsel di sekitar jembatan Waduk Antang, Kecamatan Manggala, Kota Makassar.
Selain membekuk tersangka, polisi turut menyita barang bukti berupa busur dan anak panah serta sebilah pisau.
Penangkapan ini dilakukan setelah patroli polisi digelar di sekitar Jalan Todopuli 10.
Menurut Kanit Turjawali, Perintis Presisi Samapta Polda Sulsel, tersangka mengaku sempat melepaskan anak panah kepada warga yang melintas tetapi tidak mengenai sasaran.
Guna proses hukum lebih lanjut, kelima tersangka dibawa ke Mapolrestabes Makassar. Adapun motif berdasarkan keterangan dari